Adi Pratama, warga Manukan Lor 1A Surabaya, Jawa Timur ditahan usai menerima uang salah transfer dari Bank BCA senilai 51 juta rupiah pada 17 Maret 2000.
Ia ditahan oleh Polrestabes Surabaya sejak 26 November 2020. Terus?
Mulanya, Ardi mengira uang salah terima transfer itu merupakan komisi hasil penjualan mobil yang ia lakukan.
10 hari setelah terima uang salah transfer, yang bersangkutan didatangi oleh petugas bank dan diminta untuk mengembalikan uang secara kontan.
Ardi pun berniat baik untuk mengembalikan uang secara dicicil, namun pihak bank menolak pengembalian secara dicicil dan proses hukum tetap dilanjutkan.
Maret itu suami saya ada transfer sebesar 51 juta.
Setoran clearing BI.
Dikira suami saya itu fee penjualan mobil.
Sidang lanjutan kasus terima uang salah transfer ini akan dilaksanakan Kamis besok dengan agenda putusan sela dari Ketua Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Sementara itu, berdasarkan rilis Bank BCA, sebelumnya pihak bank telah melayangkan dua kali surat pemberitahuan kepada nasabah bersangkutan bahwa terjadi salah transfer.
Sebagaimana diatur dalam ketentuan.
Dan itikat baik, karyawati BCA Purnabakti tersebut pun mengganti dana salah transfer tersebut.
Karena tidak ada kejelasan penyelesaian dari proses mediasi, laporan polisi akhirnya ditingkatkan ke proses hukum.
Tim Liputan CNN Indonesia.